Tis, sekali lagi gue ingetin sama lo ya. Kalau kata gue, sebelum dia berubah pikiran, udah lo lamar aja.
Saya nggak berani, Be.
Gua udah tebak. Nebak apa?
Lu kagak berani.
Kalau lo serius, berani, udah lo lamar aja dia.
Daripada ntar lama-lama diembat orang.
Udah gitu pacaran lama-lama bakalan bikin.
Aduh. Pur, Masya Allah.
Jadi celana baru lo yang dijemur di belakang dimaling orang?
Tati jemur celana jeans Bang Ojak di depan, Mak, bukan di belakang.
Ih, kemarin kan pulang dari sini, emak lihat celana baru lo dijemur di depan.
Mak takut dimaling orang, jadi mak pindahin ke belakang.
Mak pindahin ke belakang.
Udah, jangan diterusin.
Kita bicarakan aja baik-baik.
Maaf, itu ada HP bunyi.
Kamu, Pur.
Siapa tahu penting.
Sorry Pur, celananya udah ketemu.
Dijemur sama Tati di belakang rumah.
Pur, mana lu?
Kamu mau ke mana?
Gini aja ribet amat sih.
Salaman aja, udah damai dah.
Udah lepas, sekarang lu pelukan.
Senyum atuh, Jak.
Sampai kagak berhenti tuh bocah ya.
Bang Ojak, mau ke mana?
Kalau mau ngobrol nanti aja, antar saya dulu.
Dia kelihatannya masih marah.
Padahal urusan nyolong menyolong udah kelar.
Iya, tapi saya udah telat.
Kalau Neng Rika masih sakit.
Harusnya tadi nggak usah berangkat kerja.
Kalau tadi belum terasa sakitnya, Kakak.
Kita ke dokter aja yuk.
Gak usah, Kakak.
Rika mau istirahat di rumah aja.
Boleh Aa temenin?
Kalau senyum berarti boleh.
Untuk kali ini.
Bapaknya Kakak Tisna salah.
Kan yang belum maafin saya si Pur, bukan saya.
Eh, kalau gitu Bang Ojak bisa anterin saya ke pangkalan dong. Iya.
Ada apa, Be?
Sebagai orang tua, gue mau ngasih tahu lo.
Kasih tahu apa?
Dah, gua ngomong belum kelar.
Sok atuh dilanjut.
Lupa dah tuh.
Babe udah tua.
Tadi gua ngomong sebagai orang tua.
Gue mau ngasih tahu lu.
Kasih tahu apa?
Kalau pacaran udah lengket kayak begitu.
Bukannya mau ngajarin.
Tapi kalau bisa cepet diselesaikan masalah Bang Ojak sama Mas Pur.
Iya Pak, saya mau kelarin.
Jangan pakai otot.
Pakai apaan, Pak?
Seperti ustadz yang pernah saya dengar.
Bapak katanya buru-buru.
Sekali lagi gue ingetin sama lo ya.
Kalau kata gua, sebelum dia berubah pikiran, udah lo lamar aja.
Saya nggak berani, Be.
Gua udah tebak.
Lu kagak berani.
Kalau lo serius, berani.
Udah lo lamar aja dia.
Daripada ntar lama-lama diembat orang.
Udah gitu pacaran lama-lama bakalan bikin fitnah.
Kagak sopan lo.
Pur, kita kan udah salaman, Pur.
Harusnya lo gak marah lagi sama gua.
Udah nuduh lu maling.
Apa tuh si Tisna?
Lu dateng-dateng kayaknya.
Lagi bawa banyak masalah nih.
Nggak banyak, Pok. Cuma satu.
Pasti soal cewek ya?
Pomumun kok tahu?
Tis, tis, masa lalu itu udah ketebak banget sama gua.
Kalau kagak masalah cewek, ya paling masalah duit, iya kan?
Pur, lu jangan kayak gitu dong. Gue serius mau minta maaf.
Pur, kalau lo masih belum puas mau bikin gue merasa bersalah.
Gue sih sebenarnya.
Pak, Pur, ntar gue terusin minta maafnya, gue ngojek dulu.
Iya, Pak. Iya.
Ke dalam ya. Iya.